Angka penyebaran COVID-19 di kawasan perkantoran di wilayah DKI Jakarta.
Baik kantor pemerintah dan swasta jadi sorotan menurut sejumlah pengamat.
Diperlukan strategi khusus untuk mencegah penularan virus di lingkungan kantor.
Klaster perkantoran di Jakarta menjadi penyumbang terbanyak kasus COVID-19.
Dikutip dari cnnindonesia.com, berdasarkan data per 18 September 2021,
Kantor kementerian menyumbang 1.223 kasus COVID-19.
Disusul kantor swasta 639, badan lembaga negara 600.
Pemda DKI Jakarta sebanyak 601 kasus.
Tingginya angka penularan COVID-19 dari klaster perkantoran.
Menjadi salah satu pertimbangan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Untuk menerapkan pembatasan sosial berskala besar jilid 2 di wilayah ibu kota.
Perkantoran yang semula dilarang beroperasi selain 11 sektor pada bulan April.
Diperbolehkan beroperasi pada masa PSBB transisi Juni lalu.
Sejumlah kegiatan ekonomi dapat beroperasi dengan kewajiban menerapkan protokol kesehatan.
Menurut pengamat kebijakan publik Agus Pambagio,
Pemberlakuan PSBB transisi menunjukkan bahwa pemerintah lebih fokus.
Pada pemulihan ekonomi ketimbang penanganan kesehatan.
Selain itu, tidak ada pengawasan yang jelas dari pemerintah untuk mencegah munculnya klaster perkantoran.
Dalam PSBB transisi.
Kondisi ini diperparah dengan kurang disiplinnya masyarakat dalam menerapkan protokol kesehatan.
Sementara epidemiolog dari Universitas Griffith Australia Diki Budiman menuturkan,
Seharusnya dilakukan tes massal khususnya kepada para pekerja.
Pemerintah bisa membuat regulasi yang mewajibkan perusahaan melakukan tes untuk karyawannya.
Jika perusahaan tidak melakukan screening kesehatan kepada karyawan.
Karena screening itu merupakan cara ampuh untuk membantu pencegahan penularan virus di lingkungan kantor.
Setelah itu, perusahaan menerapkan protokol jaga jarak, penggunaan masker, dan sering mencuci tangan.
Klaster COVID-19 muncul di perkantoran setelah sejumlah kantor lembaga pemerintah, kementerian.
Hingga perusahaan swasta menjadi klaster baru persebaran COVID-19.
Bahkan saat ini klaster perkantoran menjadi penyumbang angka positif tertinggi di Indonesia.
Benarkah munculnya klaster perkantoran ini mengindikasikan lemahnya pengawasan?
Dari pemerintah dan penerapan protokol kesehatan yang masih setengah hati.
Serta apa celah yang masih bisa diupayakan guna menekan angka kasus pada klaster perkantoran.
Bergabung melalui sambungan Zoom dengan sejumlah narasumber dari luar studio.
Yang pertama Hermawan Saputra, Dewan Pakar IAKMI. Selamat malam, Mas Hermawan.
Selamat malam, Bung Ferdi.
Sehat ya Mas ya?
Alhamdulillah, sehat selalu.
Terima kasih sudah bergabung dengan kita.
Pak Pandu Riono, epidemiolog FKM UI. Selamat malam Pak Pandu, sehat Pak?
Sehat, selamat malam. Ya, terima
Ya, terima kasih Pak Pandu sudah bergabung dan juga kita kehadiran Sutrisno Iwantoro. Pak Iwan,
Ketua Bidang Kebijakan Publik Apindo. Selamat malam Pak Iwan, terima kasih Pak sudah bergabung dengan kita Pak Iwan.
Selamat malam semuanya. Ya.
Dan juga yang terakhir ada Ibu Rini Widiantini, Deputi Kelembagaan dan Tata Laksana Kemenpan RB.
Ibu Rini, apa kabar? Sehat, Ibu?
Sehat, terima kasih Mas Adi. Selamat malam Bapak-bapak semuanya.
Ya, terima kasih. Agak ramean kita malam ini ya.
Ada empat narasumber yang akan kita konfirmasi.
Beberapa hal tentang topik kita malam ini. Saya langsung ke Ibu Rini.
Bu Rini, kalau kita amati ya sejak relaksasi PSBB Juni lalu sampai pertengahan September 2020.
Klaster perkantoran di pemerintahan khususnya ini menjadi klaster yang terbanyak menyumbang kasus COVID-19.
Catatan kita ada lebih dari 1.300 kasus yang terjadi begitu. Apa sebenarnya penyebabnya?
Apa yang terjadi? Apakah kemudian pelaksanaan pengawasan protokol kesehatan ini tidak
Tidak sebegitu ketat diterapkan begitu.
Pertama mungkin sebetulnya kalau dari aspek pengaturan sih kita sudah meminta Pak Menpan RB.
Sudah meminta kepada seluruh pejabat pembina kepegawaian untuk melakukan pengaturan secara internal.
Dan kita memberikan kisi-kisi, tentu saja dalam melaksanakan tugasnya harus mematuhi protokol kesehatan.
Nampaknya memang mungkin tidak banyak yang belum menerapkan protokol kesehatan secara ketat.
Tetapi sebetulnya kita juga sudah mulai mengurangi, artinya begini, kita sudah merubah sistem kerja di pemerintahan.
Jadi apa namanya, tidak seluruhnya bisa bekerja di kantor dan kita sudah mulai mengurangi yang bekerja di kantor.
Dan kita juga sudah menggunakan sistem shift.
Jadi barangkali mesti dilihat juga apakah memang penularan itu memang dari kantor.
Atau memang dari luar, dari masyarakat. Jadi melihatnya mesti dari dua hal juga sebetulnya, Mas Adi. Gitu, ya.
Celahnya di mana sih Bu Rini? Ironis sekali kemudian kita melihat klaster perkantoran terbanyak itu untuk pemerintah lembaganya ada di Kementerian Kesehatan.
Ini cukup menjadi catatan begitu.
Harusnya ini menjadi contoh dan patokan bagaimana pelaksanaan.
Protokol kesehatan secara benar bagi masyarakat?
Saya kira begini, Kementerian Kesehatan termasuk salah satu kementerian yang strategis yang tetap dia harus berkantor.
Nah, nampaknya mungkin ada beberapa tugas yang memang tidak bisa dihindari dari Kementerian Kesehatan.
Karena tetap harus melakukan pelayanan kepada masyarakat.
Nah, inilah barangkali celah inilah yang terjadi bukan karena.
Kan ASN di Kementerian Kesehatan juga termasuk bagian dari masyarakat dan dia juga punya kewajiban untuk melakukan pelayanan kepada masyarakat.
Jadi saya kira apa namanya pelaksanaan pengontrolan kesehatannya, protokolnya mungkin yang tidak terlalu berjalan dengan baik demikian.
Tidak ada regulasi, Bu, begitu sehingga kemudian bisa dikatakan tidak berjalan dengan baik ini rasanya cukup ini ya, cukup janggal.
Begitu kita mendengarnya.
Ya, jadi sebenarnya ada regulasinya ada Pak, ada Mas Ardi ya.
Jadi kan sebenarnya Kemkes sendiri punya regulasi protokol kesehatan.
Kemudian juga untuk seluruh Indonesia, ASN juga kita meminta supaya melakukan apa namanya, mematuhi aturan daripada protokol kesehatan.
Jam kerja sudah kita perbaiki.
Memang mestinya pejabat pembina kepegawaian dari masing-masing instansi, terutama mungkin di Kementerian Kesehatan.
Patut untuk.
Melakukan juga pengawasan terhadap kinerja dari bukan apa namanya bagaimana mereka bekerja dalam masa COVID ini.
Nah, memang tidak bisa dipungkiri memang sifat tugas dari teman-teman dari ASN di Kementerian Kesehatan itu memang banyak yang berhubungan dengan apa namanya para penderita.
Sehingga mungkin inilah salah satu mengapa di Kementerian Kesehatan lebih banyak, karena meskipun mereka sudah mematuhi peraturan apa.
Tetapi kan tidak ada beberapa yang memang tidak bisa diduga.
Tapi kalau memang beranjak dari pengaturan, sebetulnya pengaturannya sudah ada, protokolnya sudah ada, bagaimana pengaturan sudah ada semuanya pengaturannya itu.
Termasuk bagaimana sistem shifting atau komposisi karyawan yang masuk ini semua sudah diatur.

Ke Pak Iwan.
saya ke pak iwan
saya ke pak iwan
saya ke pak iwan
saya ke pak iwan
saya ke pak iwan
saya ke pak iwan
saya ke pak iwan
saya ke pak iwan
Saya ke Pak Iwan.
Pak Iwan, bagaimana kemudian Apindo menyikapi banyaknya kemudian klaster di

Namanya, apa yang sedang atau sudah
jadi kita harus beri pengetahuan
kita harus beri pengetahuan
tapi tapi saya pikir kalau kita mengunggah proses ini kita harus beri pengetahuan jadi
proses ini akan lebih baik
nah itu memang menurut pak iwan
jadi kita harus beri pengetahuan
itu memang menurut pak iwan

paling sedih gitu ya
Kan bukan di ekonomi ya.
Itu kan di penularan.
utamanya itu kan di penularan
Pandemi sendiri.
Oleh karena itu memang.
Pencegahan penularan itu harus menjadi.
Kalau kita bisa mencegah penularan.
Ekonomi itu dengan sendirinya akan.
Membaik ya. Nah kalau.
Dari sisi pelaku usaha.
Tentu mereka sangat berkepentingan.
Karena itulah di dalam.
Harus nomor satu ya. Baru setelah itu.
Pengendalian cash flow dan lain-lain.
Tapi kalau yang utama.
Kita itu protokol ya dan.
Tentu kita dalam posisi.
Yang harus mematuhi.
Dari aturan yang dilakukan oleh.
Pemerintah. Sebab kalau kita
Tidak mematuhi itu, justru kita akan.
Menjadi susah. Karena kalau
Penularan tidak bisa.
Diturunkan ekonomi sampai kapan pun juga.
Nggak akan membaik. Begitu.
Jadi oleh karena itu.
Kita juga minta.
Di kantor pemerintahan juga.
Mesti lebih baik lah karena supaya bisa.
Dan contoh kepada.
Masyarakat kita semua.
Ini yang tadi saya dengar.
Kan kelihatannya yang paling.
Banyak justru di pemerintahan ya.
Tapi itu mungkin juga nggak bisa dihindarkan.
Karena kantor pemerintahan.
Juga harus melayani publik.
Oke, campur tangan teman-teman.
Di Apindo bagaimana Pak Iwan? Apa
Apa kemudian antisipasinya?
Kalau kemudian nanti situasinya.
Nanti bisa jangan-jangan bisa sama dengan.
Kluster kluster di pemerintahan begitu?
Ya, anu kita sudah.
Apindo selalu mengadakan pertemuan.
Dengan anggotanya, dengan asosiasi.
Ya, selain kita.
Membicarakan masalah-masalah yang
Dihadapi dari sisi.
Aturan main mesti dipatuhin. Ya, kalau
Karena kalau kita
Di pabrik kan susah. Cuman.
Masalahnya itu kan tidak.
Semua itu bisa kita.
Selesaikan di kantor.
Karena kita nggak tahu ketika orang itu dalam.
Perjalanan dari rumah ke kantor.
Itu yang sebenarnya.
Karena dia naik angkutan umum.
Dan sebagainya dan sebagainya yang.
Di situ juga bisa jadi.
Menjadi pusat penularan.
Yang kemudian dibawa ke
Kantor. Ini yang menurut saya.
Tidak bisa satu sisi.
Jadi memang penyelesaiannya.
Harus komprehensif ya, melibatkan.
Berbagai macam unsur.
Bukan di satu tempat saja begitu.
Simpan jawaban dari Pak Iwan. Saya langsung ke
Pak Pandu kalau gitu. Pak Pandu.
Kenapa sih Pak Pandu kalau kemudian
Klaster perkantoran ini menjadi.
Klaster terbanyak saat ini.
Logiskah kondisi seperti ini, Pak?
Penyebabnya apa? Atau memang
Jangan-jangan ini alarm ini sudah berbunyi dari lama.
Dan ternyata terjadi hari ini.
Pelonggaran restriksi dan.
Bekerja, di situ kemungkinan.
Sudah terjadi risiko penularan.
Kenapa terjadi? Karena
Para karyawan tidak.
Diedukasi. Ya, seanggap
Pangkat seakan-akan semua otomatis.
Sudah tahu. Seharusnya.
Di setiap tempat.
Kerja baik di kantor.
Pemerintahan maupun di kantor swasta.
Maupun di pabrik, setiap
Karyawan itu harus di
Lakukan edukasi tentang.
Masalah pencegahan ini, baik pencegahan.
Di kantor maupun pencegahan.
Di rumah maupun.
Pencegahan di selama perjalanan.
Ke kantor dan sebagainya. Ini.
Yang paling penting. Jadi setiap karyawan.
Harus tahu dan mempraktekkan.
Apa-apa yang dilakukan supaya.
Dan ini yang menurut saya sih.
Dilakukan banyak kasus.
Dilaporkan, kemudian dilakukan.
Kontak tracing, terjadilah.
Terkuak gitu masalah-masalahnya.
Diketahui itu masih.
Puncak gunung esnya. Banyak.
Kantor-kantor yang masih menyembunyikan.
Atau tidak melaporkan. Nah, ini.
Yang menjadi suatu.
Peringatan bagi kita.
Jadi janganlah peraturan.
Tinggal peraturan, regulasi tinggal regulasi.
Tidak dikawal. Oke.
Kenapa sih Pak Pandu? Apakah kemudian stigma
Atau dikonsumsi oleh pihak atau
Publik yang lebih besar sehingga kemudian.
Ada kesan menutup nutupi.
Kalau ada kasus.
Di sebuah kantor, di lembaga.
Pemerintahan atau perusahaan swasta.
Menjadi apa ya, quote and quote.
Aib yang tidak bisa.
Bagaimana sih Pak? Apa pemahaman apa?
Sebenarnya yang terjadi?
Ya, bisa salah satu adalah stigma ya.
Jadi kalau kantor itu.
Jadi langsung masyarakat.
Atau mass media.
Bullying terhadap kantor itu seperti kantor.
Kemenkes kan. Jadi Kemenkes sangat tinggi.
Kan juga karena mereka selalu.
Melakukan tes massal dan
Tracing. Jadi mereka lebih aktif.
Menemukan kasus-kasus kemudian.
Kan tidak dianggap suatu.
Kegiatan yang sangat produktif.
Ini harus ditiru sebenarnya. Setiap kantor.
Kalau ada satu klaster, langsung.
Karyawannya harus dilakukan pemeriksaan.
Semuanya dan dilakukan tracing.
Sehingga kita harus memutus.
Rantai penularan. Jadi janganlah.
Kasus yang tinggi kemudian.
Yang dilihat tingginya, tapi kan ini suatu
Lihat bagaimana walaupun.
Tinggi itu juga tetap dilaporkan.
Dan tidak perlu malu.
Bahkan bisa menjadi contoh.
Kenapa kok bisa tinggi? Ternyata.
Testingnya cukup masif dan banyak.
Dilakukan tes masif yang menurut.
Saya sih harus dicontoh oleh kantor-kantor.
Nah, problemnya begini.
Bagaimana untuk mencegahnya?
Di masa mendatang. Jadi mencegahnya adalah
Dan edukasi kepada semua karyawan.
Tapi kalau sudah begini.
Kalau sudah ada angka yang
Cukup tinggi begini, apakah
Kemudian edukasinya masih.
Mempan, Pak Pandu. Artinya.
Satu-satunya langkah mungkin.
Adalah dengan tes.
Massal begitu atau tracing yang
Sangat ketat begitu, tapi.
Dihadapkan juga dengan biaya yang mahal.
Tracing yang juga.
Sulit untuk melacak keberadaan orang orang yang.
Ya, saya kira dua-duanya harus dilakukan.
Edukasi dan testing.
Masif pada karyawan itu.
Perlu dilakukan dan tracing.
Tidak sulit kok melakukannya itu juga.
Ternyata tidak terlalu mahal kan.
Sebenarnya kasus yang mahal itu.
Kalau pelayanan swasta.
Kalau pelayanan pemerintah itu testing.
Itu cuma berapa ya saya kira.
Nggak sampai 500 ribuan.
Jadi biayanya. Dan itu bisa diinvestasi.
Supaya keluarganya juga jangan kena kan.
Dan teman-teman yang lainnya.
Juga jangan kena. Jadi kan
Masih ada upaya pencegahan.
Jadi kan ini juga.
Juga dilakukan testing itu juga.
Harusnya adalah kita.
Mencegah perluasan penularan. Dilihat dari
Situ konteksnya, jangan dilihat.
Sudah terlambat atau tidak bisa dilakukan lagi.
Oke, artinya juga.
Aspek keterbukaan ini juga penting ya Pak.
Agar kemudian ini juga.
Tidak menjadi sesuatu yang.
Seperti bom waktu yang.
Seperti Anda katakan tadi.
Betul. Jadi juga pejabat publiknya juga.
Walaupun pimpinannya juga harus.
Kalau kena ya memberitahu bahwa.
Kan dia lebih banyak kontak dengan banyak orang.
Jadi kalau dia tahu ini saya positif.
Ini sekarang kemudian kemarin yang ikut rapat.
Dengan saya, mohon semuanya.
Dites. Nah, itu kan lebih memberikan.
Efek perlindungan. Jadi karyawan.
Juga merasa aman dengan demikian.
Oke, Mas, merasa aman itu yang penting.
Agar kemudian ini bisa diantisipasi.
Sejak dini. Saya nanti akan.
Ke Mas Hermawan, tapi kita jeda dulu.
Saya akan meminta Mas Hermawan untuk melihat bagaimana.
Sudahkah kondisi seperti ini?
Ada yang tidak idealkah penilaiannya?
Kita akan kembali CNN Indonesia Prime News.
Akan kembali usai jeda.
Kita kembali dalam diskusi kita malam ini.
Saya langsung ke Mas Hermawan. Mas Hermawan masih dengan kita ya?
Ya, Mas Hermawan, kekhawatiran.
Tidak terlalu baru begitu ya.
Alarmnya sudah lama berbunyi.
Sampai terjadi hari ini.
Mas Hermawan melihat kondisi ini.
Seperti apa sih? Apa yang belum
Ideal sehingga masih.
Khususnya munculnya kluster kluster.
Di perkantoran ini, Mas?
Ya, tadi sudah diuraikan.
Banyak oleh para narasumber.
Terkait dengan dinamika selama.
Masa PSBB masuk ke
Memang kami juga melihat celah sejak
PSBB transisi 5 Juni.
Kalau nggak salah dimulai itu.
Merupakan transisi juga dari
Hal yang sifatnya disiplin.
Menjadi sesuatu yang terbuka.
Dan akhirnya dibuka juga.
Semua sektor perkantoran.
Aktivitas dan juga area-area publik.
Nah, oleh karena itu memang itu wajar.
Saja dan linear ketika dibuka.
Semua aktivitas termasuk.
Perkantoran, dunia usaha, pabrik.
Dan lain-lain, maka terjadi.
Jadi kalau sekarang kita bahas.
Tentang klaster perkantoran sebenarnya.
Menjadi samar. Apakah betul
Ini terjadi transmisi di perkantoran.
Ataukah memang sejak aktivitas.
Hampir di semua sektor.
Keterbukaan atau PSBB transisi.
Tetapi yang menarik yang ingin saya sampaikan.
Bung Ferdi adalah pemerintah.
Seperti pemerintah DKI ya.
Sekaligus penetapan dalam sebuah
Regulasi peraturan gubernur.
Adanya kewajiban setiap
Dan dunia usaha itu memiliki.
Penanganan dan percepatan pengambilan.
COVID. Jadi ada kewajiban.
Agar setiap kantor.
Institusi punya satgas.
Satgas inilah yang melakukan.
Apa yang disebut proses.
Nah, yang ingin kita katakan bahwa.
Pemerintah memang walaupun
Punya instrumen yang banyak.
Tetapi tidak akan mungkin menjangkau.
Semua sektor perkantoran.
Institusi yang notabene.
Jumlahnya ratusan ribu hanya.
Di DKI Jakarta saja. Nah, oleh karena itu.
Perlu perpanjangan tangan dan peran.
Serta masyarakat. Ini juga yang kita
Sebut dengan community based.
Initiative. Nah, bentuknya.
Yang paling awal adalah melatih.
Mengkader dan mengaktifkan Satgas ini.
Nah, cuman tanda tanyanya.
Adalah siapa yang melatih.
Siapa yang menstandarkan?
Dan siapa jejaring.
Yang bisa merekam data dari Satgas ini.
Dan apa juga perannya?
Karena peran Satgas ini tidak hanya menyangkut
Orang di perkantoran itu.
Ada ruang, ada orang.
Ada barak. Jadi ada.
Tata ruang, ada tata orang.
Tata barang. Kita masih fokus pada
Perilaku orang. Kita lupa.
Bahwa di perkantoran itu.
Ada ruang yang harus kita urus.
Ada sirkulasi udara.
Kaitan dengan manajemen kesehatan.
Desinfektasi dan sebagainya.
Tetapi juga di perkantoran.
Ada barang, ada fasilitas.
Ada equipment, dan ada.
Perlengkapan-perlengkapan yang itu juga.
Berkaitan dengan penanganan.
Kasus ini. Nah, di sinilah.
Arti penting Satgas sekaligus.
Dan standarisasi kemampuan.
Satgas ini di lapangan. Ini.
Menjadikan kita memang harus berbagi.
Peran multi stakeholders.
Untuk penanganan COVID ini. Oke.
Mas Hermawan, pertanyaan selanjutnya adalah.
Ruang gerak dari Satgas ini.
Untuk kemudian memantau.
Setiap ada kasus.
Di perkantoran dan.
Seperti apa langkah-langkah yang
Ideal begitu karena.
Di beberapa tempat kita tahu.
Bahwa kalau kemudian ada.
Kasus, bagaimana caranya.
Dilokalisir supaya tidak menjadi.
Konsumsi publik karena itu dianggap.
Sebagai aib paralel seperti yang apa yang.
Disampaikan Pak Pandu tadi, memastikan.
Iya, pembentukan Satgas ini kan.
Bagian dari upaya prevensi ya.
Atau pencegahan itu sendiri.
Jadi kalau seorang manajer
Atau seorang direktur membentuk.
Satgas kemudian memberikan.
Kewenangan untuk melakukan.
Penegakan di lingkungan kantornya.
Dan bekerja sama dalam proses.
Mitigasi termasuk bila ada.
Temuan kasus. Ini kan.
Sebuah alert system yang luar biasa.
Nah, tinggal bagaimana.
Agar setiap perkantoran ini.
Terhubung dengan sistem.
Ke pemerintahan terkait dengan.
Pendataan maupun penanganannya.
Nah, jadi kalau semua satgas
Yang ada di kantor terkoordinasi.
Dan diberi kewenangan.
Sekaligus dilatih oleh kantor.
Ini yang kita sebut adalah
Dan luar biasa. Dan ini akan bisa.
Membuat dan menyumbang.
Beban pelayanan bila terjadi kasus.
Tidak menjadi membludak.
Di lapangan seperti sekarang sudah.
Hari ini Satgas itu belum ada.
Di semua perkantoran atau
Sudah ada tapi kerjanya belum maksimal begitu?
Tidak ada yang bisa mengontrol dan memantau.
Sekarang. Oke, saya ke
Pak Iwan kalau gitu. Pak Iwan, teman-teman.
Di Apindo bagaimana sih Pak?
Untuk menerapkan atau mengimplementasikan.
Apa yang tadi disampaikan.
Mas Hermawan, bahwa kemudian jika
Dalam sebuah perusahaan begitu ada.
Kondisi karyawannya terpapar.
Begitu, apakah satgas-satgas
Ini sudah dibentuk dan sudah bekerja.
Sedemikian lupa untuk memastikan bahwa.
Mulai dari dia diisolasi.
Sampai dia mendapatkan perawatan yang.
Benar, apakah sudah berjalan?
Dulu itu membuat.
Protokol ya sebenarnya.
Kita sudah membuat duluan pada.
Waktu itu. Karena kita sangat
Berkepentingan untuk bisa menjaga.
Misalnya di hotel itu.
Ketika belum ada.
Dibahas, masih sibuk.
Merundingkan kita sudah.
Mencoba untuk membuat itu.
Karena itu bagian dari cara kita.
Untuk bisa eksis.
Kalau tidak ada itu.
Pasti kita tidak akan survive.
Segala macam ya untuk kantor.
Yang jumlahnya karyawannya.
Perusahaan itu tentu sudah dibentuk karena.
Itu memang aturannya seperti itu.
Dan itu harus dilaksanakan gitu loh.
Dan menurut saya.
Pengawasan dari Apindo bagaimana, Pak?
Sudah ada yang melaksanakan itu atau masih setengah-setengah?
Atau bagaimana? Ya, kita selalu.
Meminta kepada mereka.
Untuk melaksanakan dengan tertib.
Itu udah pastilah.
Karena kan kalau tidak.
Satu saja kena nanti.
Menjadi berita dan itu akhirnya ditutup.
Atau perusahaan. Sehingga kita tidak.
Untuk menyarankan hal.
Di luar itu. Oke.
Yang menurut saya begini ya.
Ini kan sebenarnya.
Angka yang besar ini baik-baik saja.
Berarti kita tahu sekarang memang.
Kondisinya seperti itu gitu loh.
Ya, penularannya artinya Anda ingin mengatakan.
Penularannya juga masif berarti?
Iya, kalau kita kan nggak perlu nutupin.
Karena ditesnya lebih.
Banyak, maka ketahuan lebih banyak.
Ini lebih baik daripada.
Nggak ketahuan. Kalau nggak.
Pengetahuan itu lebih berbahaya menurut
Kita. Nah, sekarang kalau ketahuan begini.
Nah, kita harus bergerak secara
Ini di masyarakat jauh lebih banyak lagi.
Karena mungkin tesnya.
Yang di kantor lebih banyak dibandingkan.
Di luar gitu. Saya kira.
Ini kan daripada.
Terbuka begini, nah semua orang sadar.
Bahwa ini persoalan kita bersama.
Yang harus kita atasi gitu loh. Ini
Saya kira kan menyadarkan kita.
Semua bahwa itu memang berbahaya gitu.
Bu Rini seharusnya di.
Masa pandemi ini aturan.
Di sebuah lembaga pemerintahan.
Atau di kantor-kantor.
Pemerintahan ini berbeda ya dengan.
Kondisi normal begitu.
Artinya mulai dari masuk gedung karyawannya.
Tentu sudah ada protokol tetap.
Yang akan diterapkan begitu.
Tapi kalau kemudian melihat apa yang
Terjadi sekarang tingginya klaster perkantoran.
Celah regulasi ini.
Yang tidak dimaksimalkan.
Oleh kantor atau
Memang ada kebijakan kebijakan khusus?
Yang diatur secara sendiri sendiri.
Begitu atau bagaimana untuk menertibkan?
Ini secara lebih luas, Bu Rini.
Saya nyambung juga.
Pak Iwan tadi, jadi sebetulnya di kantor-kantor.
Pemerintah juga sudah.
Yang memang menangani.
penyebaran COVID ini.
Jadi semua pejabat.
Pembina kepegawaian diminta.
Secara tegas untuk mengatur itu begitu.
Nah, kalau memang.
Sekarang juga meningkat karena.
Kita sudah meminta kepada
Seluruh instansi pemerintah untuk.
Dilakukan tes secara reguler.
Mengapa? Karena banyak instansi pemerintah.
Itu melakukan pelayanan kepada
Masyarakat, meskipun kita sudah mengatur.
Bahwa pelayanan kepada masyarakat sudah.
Sesedikit mungkin dilakukan.
Tatap muka, berubah bisnis.
Prosesnya juga harus dirubah begitu.
Jadi penggunaan media online diperbanyak.
Sekarang semua instansi pemerintah karena
Kita meminta seluruh instansi pemerintah.
Apa namanya, tes secara reguler misalnya.
Salah satunya apabila perjalanan.
Pulang dari perjalanan dinas pun harus.
Juga paling tidak satu minggu tidak boleh.
Ke kantor dulu atau dilakukan swab begitu.
Jadi memang kita sudah diatur.
Dan itu difasilitasi oleh kantor.
Yang bersangkutan ya, Bu ya?
Betul, difasilitasi oleh kantor begitu.
Jadi apa namanya?
Kita atur sedemikian rupa.
Selama ini kita perlu.
Pengaturan itu selalu berubah karena.
Kadang dalam satu minggu kita berubah lagi aturan.
Karena kan memang pergerakan daripada
Penularan COVID ini kan selalu pergerakannya tuh.
Benar-benar tinggi sekali gitu.
Nah, jadi menurut saya.
Selama ini dengan aturan yang sekarang kita.
Masalahnya adalah kepada.
Juga karena begini, yang namanya ASN.
Juga bagian daripada masyarakat.
Tadi Pak Pandu menyampaikan juga.
Atau Pak Iwan juga menyampaikan.
Bahwa ASN itu kan banyak yang
Menggunakan angkutan umum.
Misalnya. Kemudian juga.
Bagaimana dia pelayanan kan tidak boleh berhenti.
Nah, inilah yang saya kira.
Atau mungkin di lingkungan juga terjadi.
Penularan. Jadi tidak semata-mata.
Jadi memang harus secara komprehensif.
Yaitu kalau dari kantor saya kira.
Hampir semua instansi pemerintah, pejabat pemerintah.
Kepegawaian sudah diatur sedemikian rupa.
Pengaturan. Nah, bagaimana?
Linknya kepada Satgas.
Itu juga sudah dilakukan.
Bahkan hampir setiap minggu.
Diskusi dengan apa namanya, selalu ada pertemuan.
Dengan ketua Satgas.
Tetapi yang paling penting ini adalah.
Yang saya catat adalah masalah edukasinya.
Jangan-jangan memang apakah memang.
Edukasi kepada instansi.
Pemerintah masih kurang seperti itu ya.
Karena ini kan sudah mulai teknis.
Kepada protokol, kepada kesehatannya.
Nah, ini menurut saya yang perlu.
Diperbaiki ke depannya.
Aturan karena aturan sudah ada, tetapi.
Compliance-nya itu tadi mungkin menjadi lebih penting.
Pak Pandu, tapi.
Kita akan break dulu, nanti saya akan.
Menanyakan lebih lanjut ke.
Pak Pandu, bagaimana kemudian melihat.
Peran Satgas ini.
Untuk bisa memaksimalkan.
Dalam proses yang.
Tracing ataupun juga memastikan.
Bahwa tidak ada penyebaran lebih luas.
Begitu nanti saya akan ke Pak Pandu dan Mas Hermawan.
Kita akan kembali usai jeda. Kita kembali dalam

Hubungan antara satu dengan yang lain. Kemudian juga kita minta misalnya jendela-jendela dibuka semua ya supaya terjadi pertukaran udara ya. Kalau kena ya udah, kalau memang ada kita.
Karena ya udah langsung dia harus di isolasi, dia tidak bisa masuk kantor lagi, ya kemudian tentu mengikuti prosedur yang ada di protokol itu. Jadi kita tidak akan keluar dari itu ya. Nah, cuman memang kita justru sebenarnya kalau di Jakarta itu kan kantor itu kan beda dengan pabrik ya. Kalau pabrik kan di luar, kalau kantor.
Jauh lebih tertib lah.
Apa namanya, teknologi.
Yang berkembang ini kita bisa kerja.
Online, bekerja di rumah.
Itu sebenarnya jauh-jauh lebih tertib.
Kita bukan pelayanan publik.
Kita tidak harus memberikan pelayanan kepada.
Yang kita layani adalah.
Relatif jauh lebih ini lebih.
Pun kan bukan di swasta yang banyak gitu loh.
Kan di pemerintahan itu.
Ya, tapi itu karena
Tugas pelayanan barangkali seperti itu gitu.
Saya ke Pak Pandu. Pak Pandu, apa sih
Pak, langkah yang masih bisa dikatakan
Paling logis begitu melihat.
Kondisi seperti ini. Perkantoran.
Dihadapkan dengan klaster yang.
Dibilang cukup tinggi saat ini.
Langkah tracing dan testing ini juga masih.
Bagaimana, Pak? Apakah kemudian
Perlu protokol atau.
Regulasi yang lebih ketat.
Soal bagaimana mengatur sirkulasi.
Udara atau keluar masuk orang.
Atau apa, Pak Pandu?
Ya, yang tadi yang.
Sudah dijelaskan Ibu Rini sebenarnya.
Adalah regulasinya sudah.
Nah, itu yang jauh lebih penting.
Jadi kita melihatnya dari
Pendekatan sistem. Jadi.
Sistem itu maksudnya bahwa.
Kalau ada yang masih.
Terkena atau terinfeksi.
Pasti ada dari sistem itu ada yang.
titik-titik celah yang.
Lemah, yang itu harus kita pelajari.
Kita perkuat. Dan yang paling
Penting juga edukasi, jangan diharapkan.
Setiap karyawan akan.
Jadi dari pimpinan sampai
Karyawan terendah pun.
Itu di mana pun tempat bekerja mereka.
Harus dilakukan edukasi, diingatkan.
Kembali, diingatkan kembali.
Apalagi kalau ada isu-isu yang terbaru.
Yang kedua adalah kalau
Memang ada yang positif.
Memang harus dilaporkan. Kalau dilaporkan.
Itu akan diberikan reward.
Seharusnya kantor memberikan penghargaan, jangan.
Dimarahin dan kemudian dengan tracing.
Karena untuk mencegah penularan berikutnya.
Kepada teman-teman yang lain dan.
Juga yang penting adalah keluarganya.
Dan kita harus melihat bahwa.
Karyawan ini kan tidak sendirian, dia.
Anggota bagian dari masyarakat.
Dia bisa tertular di masyarakat.
Kemudian menularkan temannya lagi di kantor.
Dan sebagainya. Ini menurut saya.
Perlu dipelajari lah. Dan perkantoran itu.
Kan sistemnya banyak, ada perkantoran.
Memberikan pelayanan publik, ada kantoran yang
Memang tidak memberikan pelayanan publik dan.
Mobilitas karyawan juga tinggi.
Karena harus melakukan supervisi.
Perjalanan dinas, dan sebagainya.
Jadi titik-titik itu kita pelajari.
Di mana yang kita harus
Tidak terjadi lagi karyawan kita.
Tertular. Itu yang jadi penting.
Jadi upayanya adalah.
Upaya pencegahan di masa mendatang.
Oke, artinya keterbukaan lagi-lagi ya Pak.
Keterbukaan ini menjadi penting.
Agar kemudian ini bisa di.
Dilacak secara keseluruhan.
Dari hulu ke hilir begitu ya.
Pak Pandu ya? Iya.
Jadi kita harus keterbukaan itu.
Adalah kunci untuk melakukan.
Upaya pencegahan di masa mendatang.
Oke, Mas Hermawan, saya ke Anda.
Bagaimana Anda menilai?
Sikap keterbukaan ini apakah memang
Sudah bisa muncul.
Dengan kondisi seperti sekarang ini.
Dari masyarakat atau memang masih menganggap
Apa ya, masih begitu.
Mengganggu sehingga harus.
Kami melihat memang masih ada.
Di tengah masyarakat maupun di wilayah-wilayah.
Perkantoran, bahkan di pemerintahan.
Maka itu saya spesifik.
Mengharapkan ya melalui Bu Rini.
Agar Kementerian Pan RB.
Kementerian lembaga, terutama.
Tadi di aspek pembinaan SDM.
Agar di kementerian lembaga.
Ini ada semacam.
Pengawasan berjenjang begitu.
Karena secara filosofis.
Itu lebih mampu mengendalikan diri.
Penularan terhadap penularan.
Transmisi ini ketimbang swasta.
Juga Kementerian Kesehatan.
Harusnya lebih baik dari semua.
Kementerian lembaga sebagai contoh.
Sebagai sumber protokol, regulasi,
Sekaligus contoh perilaku.
Memang kita maklumkan secara sosiologis.
Di instansi mana pun, apalagi yang beririsan.
Beririsan dengan layanan publik.
Bahkan Kementerian Kesehatan.
Memang yang paling beresiko.
Termasuk testing, pastilah Kementerian.
Kesehatan lebih meningkatkan dirinya.
Dari kapasitas testing. Untuk itu.
Kementerian Pan RB melihat.
Jadi memang perkantoran.
Terutama kementerian lembaga.
Itu menjadi sektor.
Khusus yang dianalisis oleh.
Kementerian Pan RB agar.
Muncul kepercayaan publik bahwa.
Kantor-kantor pemerintah adalah.
Dari pencegahan dan pengendalian COVID.
Sebelum kita bicara sektor.
Swasta dan masyarakat umum lainnya.
Dan tentu saja peran strategis ini.
Sekali lagi mohon kiranya.
Bu Rini dan teman teman di Kemenpan RB.
Memperbaiki metode untuk.
Instrumen pengendalian COVID.
Di berbagai institusi pemerintahan.
Itu, Bung Ferdi. Oke.
Bu Rini, ini bagaimana menjawab rekomendasi
Dari Dewan Pakar ini, Bu Rini.
Karena ini penting.
Sebagaimana menjaga fungsi pelayanan.
Kepada masyarakat agar tidak terganggu.
Tapi dijawabnya nanti Bu Rini, kita akan break dulu.
CNN Indonesia Prime News akan kembali.
Usai jeda.
Kita lanjutkan diskusi kita malam ini.
Di segmen terakhir waktu kita.
Bu Rini, bagaimana menjawab rekomendasi yang disampaikan?
Oleh Mas Hermawan tadi, Bu?
Jadi terima kasih.
Sebetulnya dengan kita sudah.
Mengeluarkan SE 58 memang.
Kita meminta setiap instansi.
Pemerintah seperti saya sampaikan tadi untuk.
Saya kira ini menarik.
Kita memang perlu untuk.
Melakukan pengawasan secara berjenjang.
Pemutusan mata rantai.
Penularan COVID ini di.
Perkantoran, terutama di instansi.
Jadi saya kira memang.
Selama ini kita fokusnya.
Kepada bagaimana kinerja.
Bisa tercapai begitu ya, lebih banyak.
Dan tawaran Mas Hermawanti menjadi menarik.
Nanti kita akan kami perhatikan.
Meskipun di dalam SE 58.
Maupun 67 sudah kita.
Atur sedemikian rupa dan kembali lagi ini.
Barangkali masalah compliance lagi.
Masalah penegakan lagi begitu.
Menurut saya memang.
Perlu didetailkan lagi bagaimana nanti.
Antar institusi itu.
Jelas gitu bagaimana cara pengawasan.
Berjenjangnya. Terima kasih.
Termasuk bagaimana mekanisme sanksi dan denda, Bu ya.
Kalau memang masih membandel ya Bu Rini ya.
Ya, kalau sanksi sih sebetulnya kita sudah.
Ada aturannya juga. Jadi memang nanti seharusnya.
Itu menjadi salah satu bagian daripada.
Disiplin pegawai. Sekarang juga memang sudah.
Bagi yang tidak disiplin kena.
Pegawai juga di dalam sudah diatur.
Sedemikian rupa, Pak. Jadi maksudnya di DSA.
Kita sudah diatur bahwa ini.
Merupakan bagian daripada disiplin.
Pegawai begitu. Oke, baik, Bu.
Ya, baik Bu Rini, ke.
Pak Iwan, komitmen ini.
Kita ingin dengar lagi Pak bahwa kemudian.
Teman-teman di Apindo ini menjamin.
Dan aspek aspek yang kemudian melindungi.
Karyawan karyawan di semua bisnis.
Apindo ini adalah yang paling penting begitu, Pak?
Keterbukaan itu adalah.
Kunci ya. Jadi kalau kita
Nggak terbuka, persoalan ini nggak akan.
Selesai. Sepanjang kita.
Penularan akan terus.
Gitu ya. Kalau orang itu tidak tahu kan.
Dia menularkan ke temannya, dibawa pulang ke
Keluarga dan sebagainya. Menurut
Testing maka ketahuan. Sebenarnya angka.
Itu sudah tinggi juga dari kemarin.
Kemarin barangkali ya, barangkali itu.
Tapi karena kita lakukan testing.
Lebih banyak.
Sekarang ketahuan. Yang saya
Duga ya kita.
Nggak bisa bicara perkantoran saja. Ini.
Di luar barangkali kalau.
Dilakukan testing yang sama, mungkin angkanya.
Juga jauh lebih
Besar lagi gitu loh. Oleh karena itu.
Kalau kita lakukan testing dengan cukup.
Tracing, dilacak itu orang orangnya itu.
Baru kemudian dihentikan orang itu suruh.
Berhenti udah. Jangan ke mana-mana. Itu baru.
Nanti akan turun itu. Oke.
Melalui ya, oke, melalui Pak Pandu.
Kita akan mendorong hal ini. Bagaimana Pak?
Pandu menjawabnya, Pak?
Tempat kerja yang aman.
Dan produktif. Jadi kata aman itu jadi
Pertama. Dulu kan narasinya.
Produktif dan aman. Sekarang kita
Balik, aman dan produktif.
Iya, terbalik. Jadi kita.
Yang tadi kita harus.
Mewujudkan tempat yang aman dan produktif.
Dan kalau disebut klaster,
Dari satu tempat.
Bisa tertular banyak.
orang di tempat itu. Nah, ini yang
Kita harapkan tidak terjadi.
Misalnya kelas rumah tangga itu satu.
Anggota rumah tangga mengeluarkan.
Ke beberapa anggota rumah tangga yang lain.
Apakah kantor itu
Memang menjadi klaster, artinya.
Tertularnya di kantor. Kalau tertularnya.
Di kantor, maka.
Tempat kerja sekarang masih.
Belum aman. Nah, itu tadi.
Aturan-aturan yang sudah ada.
Dan yang paling penting.
Dari semuanya itu adalah edukasi.
Karena penularan bisa terjadi.
Di mana saja. Bukan hanya di
Tempat kerja. Oke, bisa terjadi di mana saja.
Terakhir Mas Hermawan.
Kesadaran yang masih rendah.
Abai dengan protokol kesehatan.
Menjadi narasi yang
Terdengar klasik begitu.
Untuk kita bagaimana kemudian.
Agar kita masyarakat tidak.
Terus terlena dengan hal-hal seperti
Ini, Mas Hermawan?
Saya melengkapi yang
Disampaikan Bung Ferdi, ada.
Kesadaran, ada kesabaran.
Tapi juga daya tahan.
Kesadaran otomatis. Karena itu.
Yang membentuk perilaku kita.
Kesabaran harus, karena
Juga sabar ini termasuk dalam.
Dan sabar juga menahan.
Diri dari aktivitas yang tidak perlu.
Nah, kesabaran ini juga termasuk.
Kesabaran dalam kebijakan.
Untuk mengarus utamakan kesehatan.
Tadi Pak Iwan sudah menyampaikan bahwa
Hulu persoalannya adalah kesehatan.
Kalau kesehatan teratasi, maka
Ekonomi dan dampak sosial pun.
Akan mudah teratasi.
Yang berikutnya daya tahan, tapi saya ingatkan.
Juga daya tahan itu.
Tidak hanya menyangkut fisik, artinya.
Bukan saja imunitas kita terhadap
Virus, tetapi juga daya tahan ekonomi.
Daya tahan yang baiklah.
Melewati pandemi COVID ini dengan baik.
Dan jangan lupa ini ingatan.
Untuk kita semua, kasus sekarang.
Udah lebih dari 240 ribu.
Kasus, bulan ke-7.
Transmisi yang mungkin terjadi.
Maka klaster tadi menjadi samar.
Dan kalau kita tidak betul-betul
Serius, maka boleh jadi di
Akhir tahun ini, 3 bulan ke depan.
Bisa tembus antara 600 ribu.
Hingga 1 juta kasus.
Dan otomatis kapasiti kita.
Tidak akan sanggup ketika kita tidak.
Mampu membendungnya. Jadi ini.
Perjuangan bersama, Bung Ferdi.
Kita sepakati bahwa ini perjuangan bersama.
Dan ini meminta keseriusan.
Semua pihak, tidak hanya pemerintah.
Tidak hanya dewan pakar atau ahli.
Masyarakat itu sendiri agar kemudian.
Benar benar patuh dan.
Tidak abai terhadap protokol kesehatan.
Yang berlaku seperti Pak Pandu.
Bilang tiga saja, menjaga jarak, memakai
Masker dan juga.
Mencuci tangan begitu ya Pak Pandu ya. Baik.
Terima kasih narasumber saya yang sudah.
Bergabung malam ini Pak Pandu, terima kasih.
Ibu Rini, terima kasih Pak Iwan dan juga.
Mas Hermawan, terima kasih sudah bergabung malam ini.
Terima kasih, sehat untuk semua.
Segera kembali bersama rekan saya Reinhard.
Sirait, tetap bersama kami.